Hujan deras yang mengguyur kawasan Bogor membuat Sungai Cipakancilan meluap Senin malam.
Derasnya arus sungai membuat dua rumah yang berada di bantaran sungai di Kelurahan Bondongan, Kecamatan Bogor Selatan ambruk.
Sejumlah penghuni histeris lantaran tak sempat menyelamatkan harta bendanya.
Penghuni rumah di Kampung Warung Bandrek, Kelurahan Bondongan, Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor ini terus menangis.
Akibat rumahnya rusak parah diterjang luapan Sungai Cipakancilan Senin malam.
Tak satupun harta benda yang sempat diselamatkan.
Lantaran air sungai datang tiba-tiba menerjang rumah mereka.
Empat rumah terendam di mana dua rumah di antaranya ambruk.
Beruntung musibah ini tidak menimbulkan korban jiwa.
Namun 4 kepala keluarga terpaksa dievakuasi ke rumah tetangga sekitar.
di dalam tadi ada berapa orang pak
Keluar. Tadinya mau nyelamatin sama anak, jangan katanya, jangan itu. Di dalam.
Ada 9. Perabotan semua semua.
Hanyut.
Cuma yang ini aja yang dipakai.
Jadi perabotan Bapak semua kebawa hanyut? Habis semua.
Adapun beberapa titik rekan-rekan kita sekarang sedang asesmen di masing-masing wilayah.
Terutama di wilayah Bogor Selatan.
Kalau untuk daerah Bogor Barat itu sudah alhamdulillah kondusif.
Kalau kita di asesmen tadi, kita yaitu dua rumah ya, karena atap.
Cuma jumlah jiwanya ini masih kita perdalam lagi.
Berapa butuh.
Hingga Senin malam, petugas SAR gabungan masih mengevakuasi warga yang rumahnya rusak.
Sementara itu puluhan rumah di dua RW setempat juga terancam longsor.
Akibat hujan masih mengguyur kawasan tersebut.